Empat gadis dan sang raja.
Suatu ketika di kerajaan yang jauh, hiduplah seorang raja bernama Janus.
Dia dikenal karena telah mencapai banyak hal sejak usia muda.
Pada siang hari dia mengadakan pertemuan di aula dengan para menterinya.
Tapi ini membuat raja muda bosan.
Kehidupan luar sangat menghiburnya.
Maka di malam hari, dia pergi keluar dengan menyamar.
Mencari-cari petualangan untuk melibatkan diri di dalamnya.
Suatu hari ketika dia berkeliaran, dia melihat empat gadis duduk dan berbincang.
Permen ini rasanya luar biasa.
Tidak ada yang terasa lebih enak.
Ya, aku pikir ada.
Aku pikir rasa daging adalah rasa yang terbaik.
Itu tidak mungkin. Aku pikir susu adalah rasa yang terbaik.
Susu, seperti bayi saja.
Tidak ada yang bisa terasa lebih indah daripada cinta.
Bagaimana menurutmu, Darla?
Aku pikir rasa kecerdasan adalah yang paling manis dari semuanya.
Saat itu, para ayah perempuan datang dan membawa mereka pulang.
Raja menunggu dan mengawasi sampai dia tahu di mana keempat gadis itu tinggal.
Dia kemudian pergi ke masing masing pintu mereka dan menandainya dengan kapur.
Hari berikutnya, dia memanggil menteri.
Bawakan aku pemilik rumah-rumah yang ditandai di dekat taman kerajaan.
Aku harus berbicara dengan mereka.
Menteri itu pergi dan dengan mudah menemukan keempat rumah itu.
Dia segera membawa pemilik rumah ke raja.
Selamat datang. Apakah kalian berempat memiliki anak perempuan?
Iya, Yang Mulia.
Kalau begitu, apakah kau akan membawa mereka ke sini?
Para ayah saling memandang dengan sedikit khawatir.
Yang mulia, dengan segala hormat.
Tidak pantas mengirim gadis-gadis muda yang belum.
Menikah ke istana.
Yakinlah bahwa putri kalian akan dirawat dengan baik sekali di sini.
Raja mengirim kereta dengan gorden tertutup.
Sehingga tidak ada yang tahu tentang gadis-gadis muda yang memasuki istana.
Yang membuat ayah mereka senang.
Empat gadis muda dikumpulkan di sebuah ruangan.
Dan dipanggil satu persatu.
Selamat siang, Yang Mulia. Mengapa kau memanggil aku?
Ya, aku mendengar kau berbicara dengan teman temanmu kemarin malam.
Apa yang kalian bicarakan?
Oh, tidak ada yang buruk tentangmu, rajaku.
Aku tahu itu, jangan takut. Kau mengatakan sesuatu tentang daging.
Aku hanya mengatakan bahwa rasa daging adalah rasa yang terbaik.
Maafkan aku yang mulia.
Tetapi gadis ini bersama keluarga yang bahkan tidak makan daging.
Apa? Lalu bagaimana kau bisa mengatakan rasa daging adalah yang terbaik ketika kau bahkan belum mencicipinya?
Ya, memang benar, keluarga aku tidak makan daging.
Tetapi aku telah melihat ketika daging dibeli, daging itu digunakan sepenuhnya dan tidak ada yang terbuang.
Bahkan tulangnya dikunyah hingga bersih oleh anjing-anjing itu.
Setelah itu burung gagak akan menggunakannya dan kemudian dikonsumsi oleh semut.
Raja Janus terkesan dengan jawaban gadis muda itu.
Memang benar apa yang kau katakan, daging memiliki rasa yang sangat lezat.
Dan ini hadiah untuk jawabanmu.
Dan gadis itu kembali dengan gembira.
Gadis kedua dipanggil dan dia masuk perlahan dan dengan rasa takut.
Halo Yang Mulia, mengapa aku dipanggil ke sini?
Kemarin malam ketika kau bersama teman temanmu, kau mengatakan rasa susu adalah yang terbaik.
Apa yang kau maksud?
Oh, Yang Mulia, semua orang suka dengan hal-hal yang terbuat dari susu.
Mentega dan krim dan juga permen.
Sangat sedikit yang bisa berpaling darinya.
Rasa susu itu memang rasa yang terbaik.
Walaupun aku belum pernah mencicipinya.
Ah, begini, aku alergi terhadap produk-produk yang terbuat dari susu.
Jadi aku hanya mengatakan ini dari apa yang aku perhatikan.
Sang raja sangat terkejut.
Hahaha, aku tidak mengira itu.
Tapi ya, susu dan semua hal yang dibuat darinya benar benar terasa luar biasa.
Raja senang dengan jawabannya dan mengirimnya pergi dengan hadiah.
Gadis ketiga dipanggil ke ruangan dan dia masuk dengan senang hati.
Halo, aku telah memanggilmu ke sini untuk mengetahui tentang obrolanmu dengan teman temanmu kemarin malam.
Tapi yang mulia, aku tidak mengatakan apa-apa.
Ya, aku tidak berpikir kau akan melakukannya.
Maksudku, aku mendengar kau berbicara tentang rasa cinta.
Ya, aku memang mengatakan bahwa rasa cinta adalah rasa yang paling manis.
Tapi aku merasa itu agak lucu.
Bagaimana kau bisa mengatakan itu?
Ya, orang tuaku selalu menemukan kebahagiaan dalam cinta.
Suatu kali aku bahkan melihat seekor rusa sedang bersama dengan anaknya.

Jawaban yang sangat indah.
Kau benar sekali.
Cinta memang memiliki rasa yang sangat manis.
Raja memberinya hadiah dan dia pergi dengan senang.
Salam Yang Mulia.
Apa kau memanggil aku?
Ya, untukmu.
Aku memanggilmu karena aku ingin tahu apa yang kau bicarakan dengan teman temanmu kemarin malam.
Tidak ada yang salah denganmu, yang mulia.
Aku bisa meyakinkanmu tentang itu.
Aku sudah tahu itu.
Tapi aku ingin tahu apa yang kau maksud ketika kau mengatakan.
Rasa kecerdasan adalah yang terbaik.
Apa kau tidak tahu?
Rasa kecerdasan itu sangat indah.
Terutama ketika dicicipi di sekitar orang-orang yang berbohong.
Kalau begitu, tidak ada yang akan merasakan rasanya dari percakapan denganku.
Aku tidak pernah berbohong.
Apakah itu benar?
Aku pikir bahkan orang yang tidak pernah bisa berbohong pasti bisa melakukannya suatu hari nanti.
Apakah kau menantangku, rajamu, bahwa suatu hari aku akan berbohong?
Yang mulia, tolong beri aku 400 koin emas dan.
Bulan.
Aku akan membuktikan kau akan melakukannya.
Sang raja sangat tertarik.
Memberinya apa yang diinginkannya dan menunggu dengan sabar selama 6 bulan ke depan.
Enam bulan sudah berlalu, raja memanggil Darla ke istananya.
Apakah kau ingat janjimu sejak 6 bulan yang lalu?
Silakan datang ke rumahku dan aku akan menunjukkan kepadamu sesuatu yang sangat menakjubkan.
Sang raja penasaran dan pergi ke rumah Darla bersama para menteri.
Dengan uang itu, Darla telah membangun rumah yang besar dan juga indah.
Yang mulia, ada ruangan khusus di rumah ini di mana seseorang hanya yang baik hati dapat melihat peri di sini.
Mengapa kau tidak masuk dan melihatnya?
Raja Janus sangat terkejut. Dia ingin masuk, tetapi agak ragu-ragu.
Oh, ya, mengapa menteriku tidak masuk duluan saja? Aku yakin mereka akan senang melihat peri.
Para menteri setuju, dan menteri yang pertama masuk ke ruangan.
Wow, aku akan melihat peri. Luar biasa.
Tetapi seiring berjalannya waktu, tidak ada yang menampakkan diri kepada menteri dan dia segera mulai khawatir.
Bagaimana aku bisa keluar dan memberitahu aku tidak melihat peri?
Mereka akan menganggapku sebagai orang jahat.
Jadi, ketika menteri keluar dari ruangan, dia berbohong kepada semua orang di sana.
Baiklah, apa kau melihat peri?
Ya, tapi aku terlalu gugup untuk bicara.
Baiklah, sekarang giliranku.
Maka menteri kedua masuk.
Semua orang tahu aku paling baik. Aku pasti akan melihat peri.
Tapi sekali lagi, seiring waktu berlalu, tidak ada yang menampakkan diri kepada menteri yang tidak bahagia itu.
Ketika dia meninggalkan ruangan, raja dan menteri pertama menanyainya.
Baiklah, apa kau melihat peri juga?
Ya.
Ah.

Kau pikirkan tentang dia.
ya saya melihatnya

Itu adalah pertemuan yang menarik.

Sekarang raja sangat percaya diri untuk melihat peri.
Dia pergi ke ruangan dan menunggu di sana dengan sabar.
Aku adalah raja yang sangat baik terhadap rakyat.

Tentunya aku bisa melihat peri.
Kau.
Dia melihat sekeliling dengan penuh semangat, menunggu matanya untuk melihat makhluk ajaib.
Tetapi karena tidak ada peri yang muncul, dia mulai merasa tidak nyaman.
Aku yakin ini sudah lama, atau bagaimana jika aku bukan raja yang baik hati?
Tidak ada yang bisa tahu tentang itu.
Darla menunggu dengan penuh semangat untuk raja.
Dan dia sangat gembira ketika dia melihat raja keluar.
Baiklah, apa kau melihat peri?
Ya, aku melihatnya.
Itu sungguh perasaan yang luar biasa bisa berbicara dengan peri.
Jadi, kau benar-benar melihat peri itu.
Iya, dan berbicara dengannya juga.
Benarkah itu, Yang Mulia?
Ya, itu benar.
Oh, yang mulia.
Kau baru saja berbohong, bukan?
Hah? Apa maksudmu? Aku tidak berbohong.
Dan saat itulah dia teringat tantangan Darla bahwa suatu hari dia akan berbohong.
Raja tertawa terbahak bahak dan mengakui bahwa dia belum melihat peri.

Kedua menteri terkejut.
Tetapi juga mengakui hal yang sama.
Raja tersenyum pada Darla.
Kau adalah orang yang cerdas yang telah mempermainkanku.
Naluri manusia untuk berbohong ketika berada dalam kesulitan dan ketika berada dalam situasi yang tidak nyaman.
Tapi itu tidak berarti kau harus melakukannya.
Aku tahu, aku tidak akan berbohong lagi.
Biarlah aku.
Akan senang jika kau menjadi istriku dan membantuku menjalankan kerajaanku. Dia dengan.
Senang hati menerima lamaran itu. Dia juga jatuh cinta pada Raja Janus dan keduanya segera menikah.
Setelah itu, raja menyadari bahwa rasa kecerdasan akan selalu mengalahkan kebohongan apa pun.
Jalannya. Dia membuat keputusan yang sangat bijak untuk tidak pernah berbohong lagi. Bagaimanapun.
Kebohongan, tidak peduli seberapa besar atau kecil, tidak boleh dikatakan.